Selain banjir bandang, bencana tanah longsor juga terjadi di Kabupaten Lebak, Banten.
Orang belum ditemukan.
Proses evakuasi masih terkendala.
Akses menuju lokasi yang tidak bisa dijangkau kendaraan dan juga alat berat.
Akibat hujan deras yang mengguyur Lebak sejak hari Rabu membuat puluhan rumah di Desa Banjarsari
Kecamatan Lebak Gedong tertimbun longsor.
Pemerintah Kabupaten Lebak menerima informasi.
Sejak Rabu siang terdapat 15 orang yang belum diketahui keberadaannya.
Dan untuk menembus lokasi longsor, petugas harus berjalan kaki.
Kendaraan dan juga alat berat ini tidak bisa masuk karena jalan yang terputus.
Informasi dari petugas SAR, titik lokasi longsor merupakan wilayah yang dikelilingi aliran irigasi.
Pemerintah Kabupaten Lebak juga mencatat ada 7 jembatan penghubung antar kecamatan yang putus.
Salah satu jembatan yang putus merupakan jembatan utama di Kecamatan Sajira.
Yang menjadi penghubung ke Kecamatan Cipanas, Sajira, Muncang, Leuwidamar,
Baduy, dan Sobang. Ada di Lebak Gedong ya, baru yang ditemukan 3 orang ya. Tadi mungkin di sini ada ya Pak, 2 orang belum ditemukan, dan informasinya ada sekitar 15-an ya. Belum tahu ya jumlahnya, katanya ada yang memang.
pemerintah kabupaten lebak menerima informasi
Sudah terhubung dengan Pak Kaprawi selaku Kepala Pelaksana BPBD Lebak.
Yang saat ini berada di lokasi kejadian di Lebak Gedong, Banten.
Selamat siang, Pak Kaprawi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Kaprawi, boleh update situasi terkini di lokasi Pak, imbas longsor yang terjadi
Akibat bencana hujan ataupun hujan yang sudah terjadi sejak kemarin.
Dan saat ini bagaimana kondisi para pengungsi, Pak?
Kabarnya belum tersentuh bantuan sama sekali, Pak ya?
Yang pertama perlu kami sampaikan.
Bencana banjir bandang terjadi pada tanggal 1 Januari 2019.
Mulai pukul 5.00 waktu Indonesia bagian Barat.
Akibat meluapnya sungai Ciberang dan Sungai Cidurian.
Melanda 6 kecamatan.
Meliputi Kecamatan Sajira.
Dan Kecamatan Cimarga.
Demikian yang dapat kami sampaikan.
Baik, kondisi para pengungsi saat ini seperti apa, Pak?
Karena informasi yang kami terima bahwa akses untuk ke sana ini terputus.
Jadi belum sama sekali lagi tersentuh bantuan begitu dari luar?
Baik, dapat kami sampaikan.
Total desa yang terdampak sebanyak 22 desa dari 6 kecamatan.
Terdiri dari 34 titik lokasi dengan jumlah kerusakan rumah.

Kemudian 274 rumah rusak ringan.
Dengan 2.167 rumah terendam.
Terdapat sejumlah kerusakan infrastruktur.
Yaitu 20 unit jembatan.
Dan jalan amblas dengan rincian.
Unit jembatan gantung.
Susukan Bolang di Desa Bungur Mekar, Kecamatan Sajira.
Kemudian 2 unit jembatan di Desa Sajira Mekar.
Kemudian satu unit jembatan permanen di Kampung Muara, Kecamatan Lebak Gedong.
Itu aksesnya jalan provinsi.
Jalan amblas sepanjang 40 meter.
Alhamdulillah sekarang sudah dapat normal kembali.
Dapat dilalui baik roda 2 maupun roda 4.
Kemudian jalan-jalan lainnya juga sedang diidentifikasi oleh tim gabungan.
Baik aparatur Pemda, kemudian kecamatan dan desa.
Kemudian dibantu dengan TNI Polri.
Dengan berbagai dewan yang terhormat.
Juga bahu membahu untuk turun ke TKP. Demikian.
Kondisi terkini para warga di pengungsian seperti apa, Pak?
Karena ini informasinya kan belum tersentuh bantuan kembali begitu.
Baik, dapat kami sampaikan tujuh posko pengungsian.
Yang pertama, posko utama yang ada di BPBD Kabupaten Lebak.
Posko ajunya yang pertama di.
Kemudian Posko Nangela.
Posko pengungsi Desa Bungur Mekar.
Kemudian posko Kecamatan Cipanas.
Pokok pengungsi Desa Maya.
Kemudian posko pengungsi di Gedung Serbaguna.
Banjar irigasi yang saya ada di sini di Lebak Gedong.
Oke, Pak Kaprawi, update informasi Pak terkait dengan
Warga yang masih hilang terkait pencarian hari ini sudah sejauh apa, Pak, temuannya?
Begini, informasi memang kemarin juga masih simpang siur.
Ada beberapa masyarakat yang terbawa longsor.
Kemudian material banjir bandang.
Yang sudah teridentifikasi tadi pagi.
Sudah 3 orang yang meninggal.
Atas nama Saudara Arsan.
Kemudian satu Saudara Udin.
Jadi sudah teridentifikasi 3 orang.
Dengan kondisi meninggal. Demikian.
Oke, jadi ditemukan 3 orang warga yang meninggal dunia.
Bapak, kalau kondisi listrik sendiri di sana kan juga padam nih Pak, imbas.
Gardu yang dipadamkan.
Jadi warga mengandalkan penerangan dari mana, Pak, untuk di pengungsian?
Dan juga kehidupan sementara selama bencana ini terjadi.
Karena tidak ada istilah padam ya.
Jadi kami pemerintah daerah.
Baik pemerintah pusat, pemerintah daerah provinsi.
Dan kabupaten yang ada di Provinsi Banten.
Alhamdulillah bahu membahu dengan berbagai pihak.
PLN-nya siap tempur, siap bekerja.
Tidak ada istilah padam listrik.
Alhamdulillah sampai saat ini.
PLN sudah menyiagakan personilnya.
Walaupun kondisi kita sedang hujan ya.
Kemudian kondisinya hujan ringan.
Bahu membahu untuk menyiagakan petugasnya.
Sampai ke titik lokasi yang disinyalir terisolasi.
Oke, berarti tidak ada pemadaman.
Bapak, baik, yang terakhir.
Imbauan Pak untuk warga dan juga masyarakat setempat di tengah musibah ini.
Baik, perlu kami sampaikan.
Informasi ini yang kami terima dari pihak BMKG bahwa.
Seminggu ke depan juga.
Wilayah Banten dan sekitarnya juga masih.
Dilanda hujan ringan sedang sampai dengan lebat.
Di beberapa titik.
Bukan seluruh Provinsi Banten ini dilanda musim hujan.
Hanya sebagian termasuk juga di Kabupaten Lebak.
Ke bagian wilayah tengah, kemudian timur dan utara.
Demikian yang dapat kami sampaikan.
Kemudian perlu kami himbau untuk masyarakat.
Terutama yang berada di perbukitan.
Meningkatkan budaya waspada jika terjadi hujan sangat lebat.
Dan banjir bandang susulan. Demikian.
Baik, Pak Kaprawi, terima kasih sudah bergabung bersama kami.